Bintang tim nasional Indonesia Ezra Walian harus menahan keinginannya untuk membela Merah Putih.
Ia dilarang untuk tampil bersama dengan timnas Indonesia karena sebelumnya pernah tampil membela Belanda.
Pemain bintang tim nasional Indonesia Ezra Walian tak bisa lagi membela tim nasional Indonesia di kompetisi resmi.
Dilansir dari detik.com, pemain naturalisasi dari Belanda itu tak boleh membela Merah Putih dengan alasan ia sudah pernah membela tim nasional Belanda U17 pada tahun 2000.
PSSI mengaku menghormati putusan FIFA, namun PSSI kemungkinan akan mengajukan banding atau menjelaskan ke FIFA terkait status Ezra.
Akibat dilarang FIFA, Ezra dipastikan tidak bisa bermain di kualifikasi Piala Asia U23 Jumat sore.
Ia sudah bertolak ke Vietnam, di mana skuad Garuda Muda akan menghadapi Thailand di pertandingan pertama.
Ezra memperkuat tim nasional Belanda pada 2013 dalam kualifikasi Piala Eropa U17.
Saat itu ia memperkuat Belanda mengalahkan San Marino dan mencetak 5 gol.
Secara keseluruhan, Ezra pernah 12 kali membela timnas Belanda di kategori kelompok umur dengan total mengemas 11 gol.
Bersama Timnas Indonesia pernah 5 kali tampil, salah satunya adalah bersama Timnas Senior besutan.